Anda kembali di redaksi Siang Indonesia International Motor Show 2018 dibuka pada Kamis 19 April 2018.
Presiden Joko Widodo pun hadir untuk membuka acara sambil melihat-lihat sejumlah produk baru.
Lalu apa saja yang ada di IIMS tahun ini?
Konon katanya ada mobil seharga 90 miliar rupiah.
Albi Pratama memiliki laporannya khusus untuk Anda. Nah, sekarang saya sudah ada di Hall A. Nah, di sini banyak sekali brand-brand dari APM.
Dan ada Suzuki. Tapi yang menarik di Suzuki nih masih tertutup.
Kira-kira mobil apa yang bakal di-launching sama Suzuki di gelaran IIMS 2018 kali ini?
Nanti kata mbaknya suruh ngikutin preskonnya dulu.
Hari ini. Nah, kita tunggu mobilnya seperti apa dan mobil apa nih ya.
Tidak hanya Suzuki yang akan memperkenalkan produk terbarunya di IIMS 2018 kali ini.
Tetapi brand-brand lain seperti Mercedes-Benz, Chevrolet, Wuling, dan juga DFSK yang jadi pendatang baru di 2018 ini.
Juga akan mempertontonkan mobil-mobil baru mereka.
Saya juga belum tahu, dan bahkan pengunjung-pengunjung yang datang ke sini ramai ini juga mungkin akan penasaran.
Seperti apa produk-produk yang akan diperlihatkan dan juga diperkenalkan.
Buah jatuh tidak jauh dari pohonnya.
Mungkin ini kiasan yang tepat untuk menggambarkan sosok antara Presiden Joko Widodo dan anak pertamanya Gibran Rakabuming Raka.
Kenapa saya katakan demikian?
Karena di ajang IIMS 2018 kali ini, keduanya tidak mau kalah, sama-sama memamerkan motor mereka masing-masing.

Di depan saya adalah motor Presiden Jokowi dengan basic Royal Enfield Bullet 350.
Yang juga pernah dipakai touring ke Pelabuhan Ratu beberapa waktu lalu.
Dan di sebelah sana motor Mas Gibran dengan basic Honda CB125 bergaya cafe racer.
Di antara mobil-mobil baru yang nantinya akan meramaikan pasar otomotif di Indonesia,
Sejumlah mobil lainnya dari Eropa seperti yang ada di hadapan saya ini juga dihadirkan ke IIMS 2018 kali ini.
Mobil-mobil super mewah, super kencang, dan juga tentunya super mahal ini didatangkan langsung.
Dan salah satunya adalah hypercar yang ada di belakang saya, Bugatti Veyron, yang satu-satunya ada di Indonesia.
Ditaksir mobil tersebut memiliki harga mencapai 90 miliar rupiah.
Nah, IIMS 2018 sendiri akan digelar selama 11 hari berturut-turut, mulai 19 April sampai dengan 29 April 2018.
Albi Pratama, Jakarta.